Biasanya yang Anda lihat Presiden Jokowi memberikan kuis berhadiah pada warga saat melakukan kunjungan kerja.
Nah, kali ini berbeda. Kali ini ibu negara yang memberikan kuis.
Iya, tanya jawab dilakukan oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan Mufidah Kala.
Istri Wakil Presiden Jusuf Kalla saat berkunjung ke Karanganyar, Jawa Tengah.
Hadiahnya sepeda juga gak ya?
Sejumlah kegiatan yang dilakukan Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan Mufidah Kala.
Antara lain meninjau fasilitas PAUD Assalam di Desa Munggur,
Meninjau pelaksanaan pelayanan deteksi dini kanker serviks dan payudara dengan metode IVATES.
Menghadiri penyuluhan anti narkoba serta melakukan penanaman pohon.
Pada saat menghadiri penyuluhan anti narkoba, seperti halnya sang suami, Joko Widodo.
Iriana memberi kuis yang berhadiah sepeda.
Ini tampaknya digemari oleh Presiden Jokowi dan Ibu Negara.
Dengan suasana yang cenderung santai dan tidak formal, keduanya.
Bisa berdialog dengan masyarakat.
Tanpa jarak. Beberapa kali Presiden
Presiden Jokowi melakukan dialog dengan warga.
Sambil memberi kuis tentang pengetahuan umum. Seringkali kuis ala
Jokowi ini menciptakan momen lucu yang.
Pertanyaannya adalah sebutkan 7 nama ikan.
Ikan kawalingga itu kan apa itu?
Juga ketika Jokowi membuka acara.
Rembuk Nasional Pendidikan dan Kebudayaan 2017.
Di Jakarta International Expo Kemayoran, Jakarta.
Kini setiap kali presiden melakukan kunjungan ke daerah, 2 kali 2 kali 2.
Ada satu hal yang dinanti masyarakat setempat.
Yaitu kuis berhadiah ala Jokowi.
2 kali 2, 4.
Dikalikan dua lagi.
Itu ya, presiden kuis dan ibu negara kuis juga.
Mungkin ada televisi yang mau memberikan slotnya ya membuat kuis bersama presiden.
Tetapi ini memang satu bentuk interaksi baru ya.
Yang membuat pada akhirnya juga masyarakat menunggu-nunggu kedatangan dari Presiden.
Dan juga kali ini ibu negaranya ya untuk memberikan kuis.
Harusnya tapi kalau ibu negara hadiahnya jangan sepeda dong.
Iya, yang lain.
Panci kayak gitu, kompor gas.
Ke ini untuk ibu-ibu rumah tangga yang pas.